Kepolisian Senin pagi berhasil mengangkat bus pariwisata yang terlibat dalam laka maut Ciloto dari jurang sedalam 8 meter.
Ya, dan proses pengangkatan ini berlangsung cukup lama, sekitar 9 jam, menggunakan 4 mobil unit mobil derek dari Polres Cianjur, Sukabumi, Kota dan juga Bogor.
Setelah berjibaku sejak pukul 8 malam, bus pariwisata yang membawa rombongan KPPS Kebayoran Baru menuju Cibodas akhirnya berhasil diangkat.
Proses pengangkatan bus sempat terkendala kondisi di lapangan yang curam dan juga licin.
Akibatnya, arus lalu lintas menuju Cianjur dan Bogor sempat terhenti selama beberapa jam dan menyebabkan antrian kendaraan sepanjang kurang lebih 2 km.
Aparat kepolisian di lapangan segera melakukan pembersihan jalan raya untuk memperlancar arus lalu lintas dalam persiapan puncak arus balik liburan yang diprediksi akan terjadi pada Senin siang.
Guna mencegah kecelakaan bus kembali terjadi, Satlantas Polres Cianjur akan semakin intensif menggelar operasi razia di sejumlah titik dan juga mengimbau masyarakat untuk melapor pada petugas bila bus yang digunakan dirasa bermasalah.
Dari mulai pukul 8 malam tadi malam kita sudah berusaha.
Melaksanakan proses evakuasi terhadap bus Kitrans tersebut yang tadi kita lihat ada jatuh ke perkebunan warga.
Dan alhamdulillah tadi kurang lebih pukul 5.30 tadi Mas saksikan sudah bisa terangkat seluruhnya.
Dan alhamdulillah barusan 6.30 kita tarik menuju ke Polres Cianjur, ke kota Cianjur.
Dan dalam rangka pemeriksaan lebih lanjut, bagaimana sebenarnya kondisi bus tersebut, kita akan memeriksa daripada ATPM atau agen tunggal pemegang merek.
Kemudian yang kedua daripada Dinas Perhubungan yang mengeluarkan kirnya.
Dan nanti dari data-data tersebut kita bisa mengevaluasi apa penyebab daripada kecelakaan ini.
Dan saat ini kita akan langsung ke Ciloto, sudah ada rekan kami Arya Dita Utama yang berada di sana.
Oke, selamat pagi Dito. Dito, bagaimana situasi dan kondisi di sana saat ini?
Mengingat juga sebenarnya ini merupakan hal yang sangat ironis ya, karena belum lama ini sudah pernah terjadi kecelakaan bus pariwisata dan kini kemudian terjadi lagi.
Jadi bagaimana, apakah Anda sudah mendapatkan informasi terbaru mengenai kecelakaan yang kembali terjadi?
Ya, halo, selamat siang Joy dan juga Anissa.
Memang saat ini pihak sejumlah aparat gabungan yang melibatkan dari Korlantas Polri, juga Ditlantas dari Polda dan juga Satlantas dari Polres Cianjur sendiri saat ini masih melakukan olah TKP.
Memang saat ini sedang istirahat dan rencananya akan kembali digelar pada pukul 11 siang nanti.
Dapat saya informasikan bahwa memang hasil akhir dari penyelidikan penyebab dari.
Laka kecelakaan yang melibatkan bus pariwisata yang menewaskan 11 orang saat ini memang belum selesai.
Dan memang rencananya hari ini proses olah TKP direncanakan sudah selesai.
Di mana nanti hasilnya direncanakan dapat dikemukakan pada publik setidaknya paling cepat pada nanti hari Rabu mendatang.
Tapi memang dapat saya informasikan bahwa memang dari keterangan saksi yang selamat yang berada dalam bus tersebut mengatakan bahwa memang penyebab kecelakaan tersebut diduga merupakan adalah akibat remblong.
Dan memang hal ini.
Diperkuat dengan pernyataan Dirlantas Polda Jawa Barat sendiri yang tadi malam meninjau ke lokasi dan saat menyaksikan proses evakuasi bus diangkat dari jurang sendiri mengatakan bahwa.
Piston rem depan baik yang kiri dan depan diketahui sudah bermasalah sebelum kecelakaan terjadi.
Bahkan juga rem belakang atau rem angin ternyata ketika diperiksa lagi ternyata vakumnya kendor sehingga memang menyebabkan bis tersebut tidak dapat berhenti.
Dan akhirnya menabrak sejumlah kendaraan sebelum akhirnya jatuh ke
Tapi memang hasil penyelidikan belum berakhir dan memang tadi dari tim yang melakukan olah TKP sendiri telah memasang sejumlah alat, yakni alat pemindai tiga dimensi.
Di mana mereka akan mengukur ketinggian atau perbedaan ketinggian dari kontur tanah. Nantinya akan dianalisa data tersebut, nanti juga akan digunakan sebagai hasil bentuk video.
Untuk mereka ulang kejadian untuk dapat mengetahui lebih jelas dari penyebab kecelakaan ini.
Dan memang semakin banyak kejanggalan-kejanggalan yang ditemukan.
Dari pihak aparat sendiri. Seperti misalnya nomor kir yang ternyata tidak sesuai dengan yang peruntukan.
Di mana nomor kir yang ditemukan pada bis pariwisata tersebut ternyata adalah nomor kir yang digunakan untuk mobil box, bukan untuk bus.
Dan memang hal ini saat ini sedang di cross check oleh pihak Dishub Jawa Barat kepada Dishub DKI Jakarta di mana bus tersebut terdaftar.
Dan menurut dari Dishub Jawa Barat sendiri, rencananya hasil tersebut dapat diketahui mungkin hari ini. Sementara itu memang juga.
Keterangan dari saksi juga sudah dimintai keterangan oleh pihak kepolisian.
Dan sekali lagi nanti akan digabungkan dengan analisis data hasil perekaman yang terjadi di lapangan ini sendiri.
Sebelum nanti dapat mengungkapkan hasil akhir dari penyelidikan ini.
Begitu Anissa dan Joy.
Ya, Dito, ini kan sebenarnya kejadian yang sudah berulang.
Dan pada kecelakaan sebelumnya pihak kepolisian juga sempat melakukan razia.
Apakah hal tersebut juga akan dilakukan kepada insiden kali ini?
Ya betul, tadi saya sempat berbicara dengan Kasat Lantas Polres Cianjur.
AKP Erik Bangun Prakasa, dia mengatakan bahwa sejak terjadinya peristiwa kecelakaan seminggu yang lalu.
Yang di sekitar Gadok, tepatnya di wilayah Bogor sendiri, memang pelaksanaan razia terus diintensifkan.
Adapun Kasat Lantas Polres Cianjur sendiri mengatakan bahwa ada sejumlah titik di mana dia akan dilakukan razia.
Untuk mencegah bis-bis yang bermasalah.
Naik ke arah Puncak Pas.
Karena memang di situ dianggap rawan.
Mengingat bahwa memang ada tanjakan yang curam dan juga turunan yang tajam juga.
Sementara itu juga di pihak Kasat Lantas Bogor, AKPP Hasbi Ristama juga mengatakan.
Bahwa memang razia juga telah diintensifkan.
Tepatnya di persimpangan Gadok, di mana memang kendaraan akan diperiksa terlebih dahulu.
Supaya tidak sampai menimbulkan kecelakaan.
Hal yang menarik, saya dapat informasi bahwa pada saat hari terjadinya kecelakaan.
Pihak Kasat Lantas Polres Bogor sendiri telah melakukan razia.
Pada saat itu, pada pagi itu ada 5 kendaraan yang ditahan atau diminta untuk putar balik.
Karena kendaraan dinilai tidak layak.
Antaranya seperti tidak memiliki rem tangan ataupun juga rem yang dianggap tidak pakem.
Tapi sangat disayangkan, meskipun telah melakukan razia tetap saja ada bis-bis yang akhirnya lolos.
Dan akhirnya menimbulkan kecelakaan seperti ini.
Dan perlu saya sampaikan juga untuk mengantisipasi memang untuk arus balik yang rencananya terjadi.
Puncaknya pada hari ini, pihak kepolisian baik dari Polres Cianjur dan juga Polres Bogor telah bekerja sama.
Dan menetapkan ratusan aparat personil di sejumlah titik-titik yang rawan kemacetan.
Seperti misalnya di Cianjur telah disiagakan sejumlah personil di titik-titik misalnya di tempat makan.
Tempat pusat perbelanjaan. Sementara untuk di wilayah Bogor sendiri akan ditempatkan sejumlah personel.
Di tempat-tempat misalnya di persimpangan Pasar Cisarua, kemudian ada simpang Taman Safari.
Dan juga tentunya Simpang Gadok itu sendiri.
Dan juga tentunya dengan memperlakukan sistem buka tutup yang nanti rencananya akan diberlakukan.
Mulai pukul 13.00 sampai pukul 17.00 untuk arah tujuan Puncak menuju ke Jakarta atau Tol Jagorawi.
Begitu Anissa dan Joy.
Ya, Dito, jika tadi Anda mengatakan bahwa memang hari ini akan merupakan puncak arus balik.
Dari long weekend kemarin begitu dan juga razia sudah diberlakukan begitu terkait dengan kecelakaan yang kemudian terjadi.
Apakah Anda mendapatkan informasi mungkin
Masih ada kasus-kasus atau dari bus yang bermasalah atau bus yang nakal yang kemudian.
Ya, mengenai soal itu memang saya belum dapat informasi, misalnya di Kasat wilayah.
Maksud saya di Satlantas Bogor sendiri, karena memang saat ini saya posisinya ada di Cianjur.
Tapi memang saya tadi bertanya kepada Kasat Lantas Polres Cianjur sendiri mengatakan bahwa memang hari ini.
Memang tidak ditemukannya.
Maksudnya bus yang bermasalah ketika melaksanakan razia.
Tapi memang meskipun begitu pihak kepolisian juga menganjurkan kepada masyarakat.
Agar lebih proaktif untuk memerhatikan kondisi kendaraan yang digunakan.
Misalnya bus yang digunakan maksud saya.
Apabila memang ditemukan masalah, jangan diam saja, jangan pasrah.
Kalau sebaiknya kalau bisa turun saja dan laporkan kepada aparat terdekat nanti.
Supaya bis tersebut dapat ditindak, supaya tidak sampai menimbulkan kecelakaan.
Yang sebagaimana terjadi pada hari Minggu siang kemarin.
Begitu Joy dan Anissa.
Iya, memang ini juga kemarin jika kita lihat ada beberapa korban yang selamat.
Mengatakan bahwa memang mencurigakan karena busnya sendiri bermasalah dari awal ya.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama atas laporan Anda langsung dari area Cianjur.
Dan memang juga tadi seperti yang sudah Dito sampaikan.
Jangan hanya diam saja jika merasa bahwa kendaraannya ini bermasalah.
Karena dari dua kejadian yang cukup besar terjadi di long weekend berturut-turut ini.
Korban yang selamat mengatakan ya memang yang pertama itu waktu di
Jadi mereka sudah tahu sebelum terjadi.
Betul, yang di Gadog mengatakan bahwa kendaraannya sempat mogok.
Lalu curiga mengapa ya mogok.
Lalu yang di Ciloto juga mengatakan bahwa memang kendaraan ini tidak bisa
Mengendalikan rem dan juga gasnya.
Ini kan berarti sudah ada indikasi-indikasi yang harusnya juga membuat masyarakat lebih jeli.
Untuk akhirnya bersuara atau mengatakan kepada seseorang bahwa ini trip jangan diteruskan deh, lebih baik.
Betul. Ya. Tadi Dito juga bilang memang ditemukan ada beberapa misalnya nomor
Parkir yang tidak cocok. Tadinya izinnya untuk mobil box, tapi ini untuk bus pariwisata.
Itu sebenarnya hal-hal yang juga harus ditertibkan oleh dari pihak pemerintah begitu ya, dari Menhub.
Memang ada masalah juga di kendaraan, lalu juga ada juga masalah yang di pengemudi.
Jika sebelumnya juga di Gadog itu mengatakan bahwa pengemudinya bahkan tidak memiliki SIM begitu.
Dan sayangnya di kejadian di Ciloto ini pengemudinya merupakan salah satu korban yang tewas.
Sehingga tidak dapat dimintai keterangan, tapi tentunya mudah-mudahan.
Ke depannya tidak akan ada lagi hal-hal seperti ini.
Dan ini merupakan kecelakaan yang terakhir begitu.